Selain di Jawa Timur, Hanum, program 1 jus 2 liter bensin juga ternyata dilakukan di 5 SPBU di Jakarta.
Wah, saat ini telah bersama kami koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di SPBU MT Haryono, Jakarta.
Dika, selamat pagi. Bagaimana pelaksanaan 1 jus 2 liter bensin di sana, Dika?
Ya, selamat pagi Anissa dan juga Hanum.
Sejauh ini sampai pukul 10.40 baru ada 4 orang saja yang mengikuti promo satu jus mendapatkan gratis 2 liter Pertalite di SPBU MT Haryono ini.
Memang baru 2 hari pelaksanaannya dan memang ini juga diakui bahwa antusiasme warga ini belum begitu kuat.
Begitu terkait untuk mengikuti program ini.
Meskipun juga banyak dari mereka yang tampaknya ingin mengikuti program ini.
Namun sudah terlanjur mengisi bensin terlebih dahulu dan di jam-jam.
Seperti ini pun rata-rata mereka memang sedang dalam aktivitas pekerjaan.
Namun biasanya jika mengacu pada hari kemarin informasi yang saya dapatkan,
Menjelang zuhur dan juga asar biasanya akan menjadi lebih ramai lagi.
Dan promo ini jika Anda, Anissa dan juga Hanum tertarik untuk mengikutinya,
Ini ada di 5 SPBU di Jakarta dan juga di Bekasi, yaitu di SPBU MT Haryono ini.
Ada di Abdul Muiz, ada di Kuningan, Jakarta Selatan, dan ada juga di SPBU Ahmad Yani, Bekasi.
Serta di kawasan Kalimalang.
Jakarta Timur. Syaratnya mudah, Anda tinggal datang saja ke SPBU ini mengisi formulir.
Lalu mengaji di musola yang sudah disediakan satu juz.
Dan ini tidak ada pengawasan dari pihak SPBU ataupun juga dari Ustadz.
Begitu pihak SPBU memberikan kepercayaan bagi warga yang ingin mengaji.
Lalu kemudian setelah selesai mereka mengisi formulir dan mencatat juz mana yang sudah mereka baca.
Lalu menukarkan formulir tersebut dengan kupon pengisian Pertalite sebanyak 2 liter dan syaratnya.
Kupon itu hanya bisa ditukarkan atau diisi pada hari yang sama, itu artinya tidak bisa ditimbun begitu.
Begitupun sekalipun Anda mengaji lebih dari satu juz.
Namun tetap promo yang didapatkan hanya satu kupon saja atau 2 liter Pertalite. Dan Hanum.
Serta Anissa, promo ini sebenarnya juga bukan promo yang baru.
Pada bulan Januari lalu di Kota Bandung ada seorang pengusaha kuliner yang juga melakukan promosi serupa.
Dengan menawarkan mengaji sebanyak 2 juz.
Lalu si.
Pelanggan mendapatkan makan gratis sebanyak satu porsi.
Dan dari informasi yang saya dapatkan, promo di Pertamina ini juga selain untuk meningkatkan minat mengaji warga selama bulan Ramadan ini.
Karena rencananya promo ini akan berlangsung selama satu bulan mulai kemarin sampai bulan depan.
Dan ini berlaku setiap pukul 6 pagi sampai pukul 6 sore.
Dan selain itu juga memang ini bermaksud juga untuk meningkatkan minat pembeli atau konsumen untuk beralih ke BBM jenis Pertalite.
Karena kita tahu kenapa promosinya Pertalite, mungkin Anda juga bertanya-tanya kenapa tidak Pertamax atau Premium yang mungkin lebih banyak digunakan oleh warga di Jakarta ini.
Karena satu premium adalah BBM bersubsidi dan juga Pertamax BBM non subsidi namun harganya lebih mahal jika dibandingkan dengan Pertalite yang dipatok lebih murah saat ini.
Dipatok seharga Rp6.900.
Rupiah per liter. Dan Hanum serta Anissa, mungkin Anda juga berminat untuk mengisi waktu Ramadan Anda atau ngabuburit begitu istilahnya dengan cara mengaji dan mendapatkan bonus 2 liter Pertalite.
Hanum dan juga Anissa, kembali ke
Iya, Dika, sebenarnya ini SPBU di sebelah rumah saya. Mungkin bisa jadi sebelum pulang saya belok dulu ke sini.
Ke situ ya.
Kalau tadi Dika sempat mengatakan ada 4 orang ya hari ini yang memang berminat, tapi ada berapa banyak Pertamax yang disediakan oleh penyelenggara, Dika?
Yang disediakan oleh setiap SPBU ini jumlahnya cukup banyak sesuai dengan kuota yang ada di SPBU ini dan tidak ada kuota khusus terkait dengan bonus yang disediakan untuk promo ini.
Jadi setiap orang yang mengikuti promo ini berhak mendapatkan Pertalite yang ada sesuai dengan stok yang tersedia di masing-masing SPBU.
Tadi ada 5 SPBU di Jakarta dan juga di Bekasi yang menyelenggarakan promo mengaji satu juz mendapatkan 2 liter Pertalite.
Dika, ini yang terakhir singkat saja.
Bagaimana caranya jika saya atau Nisa atau pemirsa yang di rumah tertarik ingin langsung datang ke sana?
Apakah dibatasi sampai azan maghrib atau sampai kapan begitu untuk hari ini?
Ya, tentu saja ada syarat dan ketentuan yang berlaku.
Bukan terkait dengan batasan atau kuota premium atau Pertalite-nya, tetapi adalah batasan waktu.
Karena batasan waktunya hanya berlaku pada pukul 6 pagi sampai pukul 6 sore atau menjelang waktu berbuka puasa.
Jadi Hanum dan juga Anissa nanti sepulang kantor.
Anda kalau mau jangan lebih dari jam 6 atau jam 18 waktu Indonesia Barat, karena setelah itu tidak berlaku lagi.
Promo mendapatkan 2 liter Pertalite.
Tapi tentu jangan sampai mengaji Anda motivasinya adalah untuk mendapatkan bonus.
Tetap harus karena ibadah ya.
Kembali ke Anda.
Terima kasih Mahardika Utama atas laporannya dari MT Haryono, Jakarta Selatan.